Eksepsi keberatan yang diajukan Bahar Smith terkait kasus penganiayaan ditolak Majelis Hakim Pengadilan Negeri Bandung.
Sidang keempat yang digelar di Gedung Perpustakaan dan Kearsipan Kota Bandung merupakan sidang pembacaan putusan sela oleh Majelis Hakim.
Edison Muhammad selaku Ketua Hakim Persidangan membacakan beberapa poin penolakan eksepsi.
Di antaranya, lokasi persidangan di Kota Bandung diambil berdasarkan pertimbangan keamanan dan menciptakan situasi yang kondusif.
Sementara dasar dakwaan yang dibuat oleh jaksa penuntut umum sudah sesuai berdasarkan BAP kepolisian.
Atas penolakan eksepsi tersebut, sidang akan dilanjutkan minggu depan untuk pemeriksaan saksi-saksi.
Rencananya jaksa penuntut umum dari Kejaksaan Negeri Cibinong akan memanggil saksi korban, yakni CAJ dan MKU dan orang tua selaku pelapor.
Sementara penasihat hukum Bahar Smith, Guntur Fatahillah, mengajukan banding atas putusan sela yang dibacakan majelis hakim.
Menyatakan banding terhadap putusan sela yang dibacakan pada hari ini.
Yang berbarengan dengan nanti diputus.
Sekalian dengan pokok perkara mungkin ya majelis.
Jadi Alasan banding sendiri apa, Pak?
Satu, dakwaan itu ada dua versi.
Menurut hemat kami sudah tidak lagi cakap dengan pasal 143 ya, dan 144.
Juga termasuk dengan pasal 84 dan 85 KUHP.
Udah itu aja.
Makanya kita menyatakan banding.